Semoga mainan kami bisa sedikit mengembalikan keceriaan teman-teman yang trauma pasca gempa.
Stay strong ya teman-teman.
Ya, untuk Lombok kami berbagi.
Melanjutkan aksi kepedulian berbagi mainan untuk anak-anak korban gempa di Lombok.
Hari ini, ratusan mainan dan bantuan yang sudah terkumpul dari para donatur dan beragam komunitas mainan di Jakarta.
Akan disebar ke titik pengungsian di Sembalun, Lombok Timur.
Salah satu daerah yang terparah terkena gempa. Meninggalkan fase tanggap darurat akhir Agustus.
Mereka mencoba pulih sambil menata kehidupan di atas puing-puing bangunan yang menyisakan cerita pilu saat gempa bumi mengguncang. Kali ini tentu saya tak sendiri.
Karena mereka akan ikut menceriakan anak-anak di Bilok Pitung, Sembalun, Lombok Timur.
Ada sekitar 80 anak di sini yang akan kita hibur untuk trauma healing.
Relawan lokal sekaligus cosplayer dari tokoh heroik seperti Bima Satria dan Debi ini.
Tergabung dalam LOK atau Lombok.
Play komunitas.
Sudah sebulan terakhir mereka keluar masuk lebih dari 15 titik pengungsian.
Dan menyambangi sekolah yang terkena gempa.
Mulai dari Lombok Utara, Lombok Tengah,
Hingga area pelosok di Lombok Timur.
Bermisi sama, kami pun menghibur anak-anak dengan berbagai keseruan.
Nah, di SDN 2 Bilok Petung ini kami mencoba untuk berbagi sedikit keceriaan untuk mereka.
Berbagai game-games kecil seperti ini. Karena sebenarnya mereka baru 2 minggu ini kembali.
Untuk mencoba belajar lagi di kelas-kelas darurat yang disediakan kepada mereka. Oke, ini Ebi, ini.
Sylvia, itu Soleha. Oke ya, kita mulai ya. Siapa yang paling cepat dia dapat boneka, oke? Oke. Oke.
Nah, saya mau coba melawan Bima sama.
Pahlawan dari Lombok Timur ini semuanya ya. Oke.
Rasa takut dan sedih pasca bencana telah berganti senyum dan tawa karena kehadiran.
Para pahlawan super ini. Meski begitu, gempa susulan kerap kali terjadi.
Mereka sedang melakukan misi trauma healing.
Tapi bagaimana Mas menjaga semangatnya di antara gempa susulan yang terus terus terus terjadi?
Tapi masih berusaha untuk menghibur anak-anak.
Nah, kami menanamkan kepada mereka kepercayaan diri.
Bahwa kami juga superhero harus kuat seperti itu.
Mereka harus mengikuti kami yang menghibur mereka.
Ya, tak mudah berbagi saat semuanya telah banyak kehilangan.
Wendy dan cosplayer lainnya juga terkena dampak dari musibah gempa.
Namun panggilan untuk berbagi terhadap anak-anak terus menjadi penyemangat mereka.
Berbagi keceriaan lewat mainan juga menjadi terapi alternatif.
Agar anak tidak larut dalam trauma pasca gempa.
Saya tidak punya mainan.
Senang, takut, tapi sekarang nggak takut.
Karena sudah nggak ada lagi gempanya.
Bagaimana membujuk anak-anak ini, Pak?
Katanya sempat didatengin satu-satu ke rumahnya, seperti apa, Pak?
Nah, kita perintahkan teman-teman guru juga.
Artinya ada langsung ke rumahnya.
Memberikan penjelasan kepada orang tuanya juga.
Biar anak-anak diikhlaskan untuk masuk dari rumah ya.
Di samping itu sama teman-temannya yang sudah masuk.
Kita suruh dia apa namanya ngajak temannya yang masuk.
Supaya dia bisa masuk, mau masuk lagi.
Perlahan menyisihkan trauma dan menyebar kebaikan untuk selalu berbagi.
Misi superhero hari ini selesai sudah.
Mereka akan kembali berpetualang berbagi semangat untuk anak-anak lainnya.
Dari para cosplayer yang tak putus semangat menghibur anak-anak.
Hingga perjuangan Najila yang mulai merajut mimpi di sekolah tenda.
Kehilangan rumah dan tinggal di pengungsian pasca gempa terkadang menjenuhkan.
Bisa mulai bermain lagi di bekas reruntuhan bangunan dapat mengusir rasa trauma akibat gempa.
Dalam keterbatasan, mereka tentu rindu untuk kembali beraktivitas dengan normal.
Tak hanya bermain, keinginan untuk kembali ke sekolah juga sangat dirindukan Najila.
sudah hampir sebulan ini najila bisa kembali ke sekolah
Bisa kembali belajar.
Bersama teman-teman di satu pengungsian di Dusun Orong Ramput, Desa Medana, Tanjung Lombok Utara.
Najila bisa bermain sekaligus belajar meski hanya di sekolah tenda.
Sekolah darurat ini diprakarsai oleh PPMI atau Persaudaraan Pencerita Muslim Indonesia.
Dan partisipasi relawan serta masyarakat setempat.
Ya, meski
Hanya beratap terpal, anak-anak nampak riang belajar.
Tapi senang tidak sekolah di sini?
Senang sekolah di sini.
senang sekolah di sini
Untuk belajar, oh pinter.
Tapi kalau disuruh kembali lagi ke PAUD, takut tidak?
Mau sekolah lagi di sana.
Senang belajar.
Sekarang tugas rumah kemarin apa?
Tak hanya materi pelajaran umum, anak-anak juga diajarkan mengaji.
Serta beragam ilmu seperti mitigasi kebencanaan.
Dampaknya ke anak-anak setelah bersekolah selama sebulan ini.
Apakah mereka masih trauma atau masih takut atau bagaimana?
Apa sudah mulai berani lagi nih Pak?
Ya alhamdulillah, jadi anak-anak dengan adanya ini jadi ada.
Ada, bukan sedikit.
Jadi di mental mereka sudah tidak seperti dulu.
Mereka tidak takut kayak dulu kan.
Ada gempa sedikit cari ibunya, cari bapaknya.
Sekarang alhamdulillah mereka kalau gempa-gempa 5 koma itu mereka tertawa.
Jadi mereka belajar ada gempa tidak akan berhamburan.
Jadi mereka sangat menikmati sekali.
Jadi dengan adanya posko, dengan adanya pendidikan ini mereka sangat menikmati sekali.
Kehidupan mereka saat ini.
Apa yang Bapak rasakan setelah bisa berbagi ataupun belajar bersama dengan mereka setelah pasca gempa seperti ini?
Ya, alhamdulillah. Jadi kami merasakan kesenangan yang mereka rasakan juga ya.
Jadi kami senang melihat mereka tertawa.
Jadi kami senang mereka tersenyum, bahagia, dan mereka mempunyai mimpi lagi.
Mereka punya mimpi untuk mengejar cita-cita mereka.
Jadi kami sangat bahagia sekali.
Bisa mengenyam lagi pendidikan tentu membuat Najila lebih kuat dan kembali ceria.
Pelan-pelan trauma pasca gempa mulai terkikis.
Ia pun juga sempat mengajak saya berkeliling di pengungsian.
Panas sekali ya kalau misalnya anak-anak harus belajar di tempat seperti ini.
Tapi di sana walaupun tidak terlalu panas seperti ini.
Tapi anak-anak masih bisa belajar dengan sedikit nyaman.
Walaupun tetap panas karena masih dilapisi dengan terpal.
Bermain di.
Bermain di sini boleh.
Kami juga menyambangi hunian sederhana tempat Najila tinggal bersama keluarganya.
Ya, di sini Najila dan keluarganya merajut asa setiap harinya pasca gempa.
Mereka berharap rumah yang hancur kemarin setelah gempa akan kembali mereka tinggali.
Tentunya dengan rumah yang layak dan juga tahan terhadap gempa.
Iya. Bisa main lagi di rumah ya.
betul anak soleh
Anak soleh. Aku rajin ngaji. Orang tua dihormati.
Hidup dalam keterbatasan memang tak mudah.
Tak mau terus berduka, mereka berusaha bangkit melanjutkan hidup.
Dan kembali merajut mimpi yang sempat terkubur usai gempa.
Dari Dusun Orong Ramput kami bergerak ke Dusun Orong Kopang.
Masih di Desa Mendana, Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Bersama para relawan dari Lombok Ceria, kami ingin kembali berbagi keceriaan.
Untuk membangun semangat anak-anak dengan mendirikan tenda bermain.
Beratap terpal, ditopang bambu dan dilapisi gedek atau anyaman bambu sebagai dinding penutup.
Tenda yang dibuat gotong royong oleh warga ini pun berdiri.

tanda yang dibuat dengan kain dan kain yang terkubur
25 hunian sementara ramah gempa.
Yang juga terbuat dari bambu dan ilalang.
Bantuan dari Badan Amil Zakat Nasional.
Hunian sederhana yang dibangun di atas perkebunan kelapa milik warga ini.
Akan bertahan hingga dana bantuan terrealisasi.
Selain rumah bambu, saat ini mereka sudah punya tenda bermain sederhana.
Dan juga ada tenda kecil yang kami siapkan untuk ibu dan anak.
Supaya bisa menghilangkan kejenuhan atau bosan saat mereka ada di rumah bambu ini.
Tentu ini akan menguatkan dan juga menyemangati mereka.
Supaya nantinya saat 3 bulan atau 6 bulan kemudian mereka bisa kembali ke rumah mereka.
Dan bisa membangun rumah yang lebih kuat dan juga tahan gempa.
Ke depan, kedua bahu ke depan. Menari popi-popi, berputar-putar.
Meski sederhana, tenda bermain ini diharapkan bisa jadi persinggahan sementara.
Agar anak-anak tak kehilangan masa bermainnya.
Beragam keseruan dari Lombok Ceria juga dikreasikan agar anak-anak kembali bersemangat.
Dan mampu mengusir traumanya usai gempa.
Dan tentu saja momen berbagi mainan jadi yang paling dinanti anak-anak.
Yang kita harapkan tentunya kita nggak hanya berhenti di sini.
Kita akan melakukan hal yang serupa dengan mungkin konsep yang berbeda.
Dan juga beberapa inovasi untuk pengungsian-pengungsian lainnya.
Supaya anak-anak di setiap pengungsian juga merasakan.
Kebahagiaan yang sama dengan teman-teman yang di tempat lainnya.
Ya, kebahagiaan tak hanya dirasakan anak-anak.
Mereka pun juga tak ingin larut dalam sedih.
Saling menghibur dan melepas tawa canda antar sesama.
Mereka berusaha sama-sama saling menguatkan.
Apa aja yang bikin kita itu senang, yang penting kita itu bahagia.
Supaya kami bisa lebih agak berpikirnya agak lebih anu.
Supaya kita dapat membangun, bikin suasana kita segera tenang.
Gimana bikin rumah kembali.
Akhirnya setelah bencana terlewati, mereka siap menyongsong satu harapan.
Kelak bisa kembali ke rumah dan berkumpul bersama keluarga.
Selain kembali ke rumah yang layak, para korban terdampak gempa.
Rindu untuk kembali beribadah tanpa rasa takut.
Tegakkan surau kami.
yang pettyedahan dari kandungan
mereka sudah herald mengizmati dan melamar kami secara putus mae
mereka selalu bersama dan cyclist
saat beberapa masalah terjadi membuat kami level deroll
doa dari mereka yang kita oxfamub

dan baik dengan tiba tiba di dalam badanya pemertanya
Dengan kekuatan gotong royong,
Masyarakat Lombok terus memulihkan diri, bergerak untuk membangun hunian tahan gempa untuk naungan sementara.
Keperkasaan rumah adat Sasak yang kokoh berdiri juga dilirik banyak warga yang terdampak gempa untuk membangun hunian bambu yang lebih bersahabat.
Negeri berjuluk Seribu Masjid itu telah kehilangan ratusan tempat ibadah yang hancur karena guncangan gempa.
Dengan memanfaatkan material bambu lokal, mereka membangun kembali surau, bahkan masjidnya.
Ya, tak hanya kehilangan rumah, mereka pun juga kehilangan masjid dan juga musola.
Dari sini tentu mereka merindukan untuk beribadah dengan nyaman dan juga aman.
Dari kearifan sebuah rumpun bambu, mereka bisa menegakkan surau di atas musola yang sudah hancur.
Salah satunya ada di Dusun Nangka, Lombok, di Desa Gumantar, Lombok Utara ini, yang tegak kokoh berdiri dengan bambu.
Bahu-membahu warga dan relawan saling berkontribusi untuk menegakkan kembali surau yang tahan gempa.
My heart is going here, so and would like to help them.
It's a good material. From.
To the earthquake.
It's safely, yes, it's more safely.
Tegaknya Surau Kami adalah gerakan membangkitkan spirit dan mental gotong royong.
Dari Indonesian Muslim Care dan sekolah relawan dengan masyarakat setempat.
Ada lebih dari 100 surau dan musola yang rencananya akan dibangun di Lombok.
Berarti nanti dari surau akan jadi rumah, akan jadi apa lagi? Bisa jadi sekolah mungkin.
Bisa, bisa jadi. Kita ini kan ada akan bangun surau, akan bangun masjid.
Makanya program kita yang kita usung ini adalah tegaknya surau kami.
Jadi kita mau masyarakat itu tetap komitmen gitu ya terhadap pemenuhan kebutuhan ruhiyahnya mereka, rohaninya mereka.
Saat ini kan kita ketahui bahwa semua pemenuhan kebutuhannya itu hanya berupa kebutuhan jasmani saja.
Makan, kesehatan, nah seperti itu.
Ternyata mereka juga sangat butuh sekali kebutuhan rohani.
Mereka sholat dengan sangat tidak nyaman.
Hanya atapnya terpal saja gitu ya, kasihan gitu.
Sedangkan mereka dengan kondisi yang sedang down.
Dan mereka butuh tempat yang nyaman untuk mereka memohon kepada Rabbnya.
Dengan proses pengawetan secara organik, konstruksi surau berbahan bambu akan bertahan selama lebih dari 35 tahun.
Jadi prosesnya itu kita menggunakan bahan-bahan organik yang mengubah rasa yang ada di dalam bambu ini.
Ini kan rasanya kan kalau apa namanya hama yang dalam bambu, mereka suka dengan bambu ini karena manis.
Nah, kita rubah bumbu ini menjadi pahit atau pedas.
Makanya kita gunakan apa yang ada di alam.
Yang sekiranya itu mereka tidak suka tuh hama itu.
Seperti contohnya di sini kan source-nya ada, kalau di Santong itu ada cengkeh.
Itu kita rendam pakai air cengkeh.
Jadi kita bolongin atasnya lalu diisi air.
Oke, kita diamkan. Itu proses selama 10 hari.
Iya, dengan segala kelebihannya, bambu yang dipandang sebelah mata.
Kini naik pamor dan banyak diminati sebagai solusi alternatif untuk membangun kembali Lombok.
Dengan material lokal yang lebih bersahabat.
Beranjak dari Sembalun, Lombok Timur, kami menuju pulau eksotis Gili Trawangan.
Sejak eksodusnya ribuan wisatawan pasca gempa yang mencekam,
Salah satu kawasan Tiga Gili di Lombok Utara yang menjadi andalan destinasi wisata itu.
Lumpuh total bak pulau mati.
Tapi kini lihatlah rupa Gili Trawangan.
Percepatan normalisasi pariwisata terus digiatkan.
Agar bisa mengembalikan semangat dan mental industri wisata Gili.
Yang menjadi ujung tombak perekonomian Nusa Tenggara Barat.
No, we live in Mexico, and in Mexico it happens all the time.
So we're really not.
Afraid of it. Yes, we booked it.
Like 2 months ago.
Like no big deal. I mean.
It seems like there was some.
Pretty like big impact, but let's hope we have a
Hotel. We actually didn't check if everything was okay.
Mean, the hotel seems to be okay, and we just risked it. Let's see how much.
Of it is open, how much.
It is available, we don't know. It's an adventure for us.
Sudah pulih, sudah bangkit, dan sudah bisa dinikmati banyak orang lagi.
Sih itu aja. Sudah nggak ngerasa.
Udah nggak ngerasa takut lagi.
Perekonomian mulai pulih.
Namun rasa trauma untuk kembali beraktivitas di pasar masih belum hilang.
Mereka masih bertahan berjualan di tepi pantai, termasuk Juhaina.
Ya masih sih trauma-trauma sebentar.
Tapi karena saya kepikiran untuk anak-anak saya.
Akhirnya terus ke sini jualan.
Kalau udah bagus mungkin ada pasar di dalam.
Kita masuk di dalam.
Tidak takut lagi?
Kalau teman-teman masih ke dalam, tetap kita tetap ke dalam.
Kalau masih di sini, di sini.
Jualan di sini. Iya.
Sidomu juga mulai hilir mudik mengantarkan turis.
Hanya itu, alat transportasi tradisional itu juga sibuk mengangkut material bangunan untuk perbaikan.
Sebagai pulau tanpa polusi kendaraan bermotor.
Selain alat berat yang beraksi, tentu langka melihat mobil pick up ada di Trawangan.
Untuk membersihkan puing-puing bangunan sisa gempa.
Mobil diizinkan masuk di dalam batas waktu tertentu.
Saya pun sempat menyambangi salah satu masjid yang juga segera direhabilitasi.
Jadi ada beberapa masjid di Gili Trawangan, ini adalah salah satu Masjid Agung Baitur Rahman.
Yang lumayan terdampak gempa, cukup parah.
Rencananya ini akan diapakan nih Pak kalau yang kubah Diturunkan? Diturunkan? Ya.
Sesuai kesepakatan warga, hanya kubah masjid yang dibongkar dengan cara manual.
Dan diganti kubah seng.
Sisanya akan dipertahankan.
Ini juga dirobohkan.
Ini mau didongkrak katanya.
Pak tentara itu.
Pakai alat berat apa?
Berat, ya pendongkraknya biasa pakai.
Terus pakai besi biasa.
Jadi akan dirobohkan secara manual seperti itu.
Ya, terus diganti pakai kubah seng.
Sebagai komoditas unggulan, Tiga Gili akan terus memulihkan diri.
Menghidupkan kembali wisata di Gili.
Lombok mulai kembali bangkit.
Masa rekonstruksi fisik sarana dan prasarana.
Dan juga objek wisata yang kemarin runtuh karena gempa.
Mulai dipulihkan kembali.
Perlahan tapi pasti, Lombok akan kembali kuat dan bangkit seperti sedia kala.
Ini perjalanan yang membuka mata hati kami.
Tak mudah menjadi saksi atas bencana yang terjadi.
Menjadi mata sekaligus menjadi telinga para penyintas gempa.
Ada miris yang mendera, ada senyum yang hadir saat bisa berbagi.
Memetik pelajaran berharga dari negeri yang rawan gempa.
Untuk hidup lebih harmoni tanpa melupakan kearifan lokal.
Untuk saling menguatkan dan berjuang untuk kembali bangkit.
Lombok akan lebih kuat lagi usai bencana.